Paket sebesar untuk paket 3 sebesar Rp1.584.914.620.950.
Konsorsium IBS dan ZTE paket 45 sebesar 3.504.518.715.600 rupiah.
Yang merugikan keuangan negara atau perekonomian negara sebesar 8 triliun 32 miliar 84.
133.795 rupiah 95 rupiah 50 sen atau setidak-tidaknya sejumlah tersebut.
Sebagaimana laporan hasil audit.
Penghitungan keuangan kerugian keuangan negara.
Atas dugaan tindak pidana korupsi.
G dan infrastruktur pendukung paket 1, 2, 3, 4, dan 5.
Pada Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi atau BAKTI.
Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Tahun 2020 sampai dengan 2021.